Beginilah video amatir saat Nasma bertemu dengan ibu kandungnya setelah 27 tahun terpisah.
Di Desa Saluampak, Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan pada Kamis 6 Juli 2023 lalu.
Pertemuan antara anak yang bernama Nasma dan ibu yang bernama Dorce berhasil atas bantuan para netizen melalui media sosial.
Kerinduan sang ibu pun tak terbendung hingga sang ibu tak kuasa menahan haru dan jatuh pingsan.
Hingga mendapat perawatan untuk pertama kalinya oleh putri kandungnya sendiri.
Kisah berawal saat anak dan ibu ini harus berpisah saat sang putri baru berusia 7 bulan.
Setelah beranjak dewasa, Nasma terus mencari keberadaan sang ibu dengan berbagai cara.
Dan begitu pula sang ibu hingga akhirnya dipertemukan kembali.
Sebelum bertemu, Nasma terlebih dahulu memastikan bahwa itu benar orang tuanya yang selama ini ia cari.
Saat dikonfirmasi di kediamannya pada Senin 10 Juli 2023, Dorce, ibu kandung Nasma, menceritakan kisahnya hingga harus terpisah.
Bapaknya larang saya kerja sampai dia bawa itu anaknya.
Nggak tahu ke Tarakan kah atau Sandakan kah, sampai nggak ketemu lagi.
Sang ibu kini sangat bahagia melihat anaknya kini sudah tumbuh dewasa dan sudah memiliki suami.
Ia pun tak pernah menyangka bisa melihat sang anak setelah 27 tahun berpisah.
Dan hanya bisa memandangi foto semasa kecil sang buah hati yang masih disimpan hingga saat ini.
Muhammad Rias Syaifuddin, Luwu Utara, Sulawesi Selatan.